Uang ketok palu pengesahan APBD Provinsi Jambi tahun 2017-2018 menghadirkan asisten pribadi terdakwa Zumi Zola.
Dari kesaksian asisten pribadi Zumi Zola terungkap sejak masih menjabat sebagai Bupati Tanjung Jabung Timur.
Zumi Zola terbiasa meminta komitmen fee proyek dari para kontraktor yang mendapat jatah proyek pembangunan.
Asisten pribadi Zumi Zola, Asrul Pandopotan Sihotang, tak bisa mengelak saat jaksa penuntut umum mencecarnya dengan materi berita acara perkara yang sudah diakuinya di hadapan penyidik KPK.
Asrul mengungkapkan Zumi Zola pernah mengumpulkan para kepala dinas dan para kontraktor untuk menagih komitmen fee atas jatah proyek pembangunan infrastruktur yang telah diberikan.
Dari keterangan Asrul, PLT Kadis Pekerjaan Umum Provinsi Jambi Arfan pernah mengatakan.
Potensi penghimpunan dana komitmen fee tahun anggaran 2017 bisa mencapai Rp60 miliar.
Asrul bahkan pernah menyaksikan pada 2016 Zumi Zola memarahi mantan asisten pribadinya Apif Firmansyah di halaman rumah dinas gubernur.
Zumi Zola memarahi Apif karena pengumpulan uang komitmen fee dari Kepala Dinas Pekerjaan Umum dianggap terlalu kecil.
Hanya di angka 7 sampai 8 miliar rupiah.
Menurut Zumi, angka komitmen fee tersebut masih kalah dibanding saat dirinya menjabat.
Sebagai Bupati Tanjung Jabung Timur.
Asrul menjelaskan komitmen fee tahun 2016 hanya 7 sampai 8 miliar rupiah karena selebihnya sudah diambil Gubernur Jambi periode sebelumnya.
Secara rinci, Asrul menyebut uang komitmen fee yang diserahkan PLT Kepala Dinas Pekerjaan Umum Arfan kepada Zumi Zola di tahun 2017 sebesar 3 miliar rupiah.
Dan uang 100 ribu dolar Singapura.